Sejak Rabu pagi, Blok A Pasar Tanah Abang sudah dipadati pedagang yang antusias mengikuti vaksinasi tahap kedua.
Penyuntikan ini dilakukan di lantai 8 dan lantai atap gedung dengan mensiagakan 50 vaksinator.
Presiden Joko Widodo, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin, dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga hadir memantau jalannya pelaksanaan ini.
Hampir 10.000 pedagang sudah terdata pada hari pertama vaksinasi, dari total 55.000 pedagang di pasar grosir tekstil terbesar di Asia Tenggara ini.
Jumlah ini diprediksi akan semakin bertambah seiring screening dan pendataan yang terus dilakukan.
Pemerintah memang menjadikan Pasar Tanah Abang sebagai pasar percontohan pelaksanaan vaksinasi bagi pasar-pasar lain di DKI Jakarta dan seluruh Indonesia.
Dalam dialog interaktif yang diadakan KPC PEN.
Dan Kominfo Rabu siang.
PLT Direktur Jenderal Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kementerian Kesehatan RI, Dr. Maxi Rein Rondonuwu menjelaskan.
Bahwa proses pelaksanaan vaksinasi massal berlangsung baik.
Pendataan awal dilakukan sebagai upaya meminimalisir terjadinya penumpukan massa.
Itu berbasis NIK, jadi saya kira tidak mungkin double.
Jadi misalnya data yang sudah kita ambil dari kelembagaan, misalnya dari kementerian dan lembaga.
Itu kita masukkan ke satu peduli satu data, dan misalnya ada data bottom up.
Namanya juga misalnya nama A sudah ada di data, kemudian diusulkan lagi nama A dari bottom up.
Misalnya dari kementerian atau lembaga. Itu sendirinya akan di screening.
Jadi verifikasinya sudah jalan ya Pak ya?
Jadi saya kira tidak double.
Ketua Umum Asosiasi UMKM Indonesia yang ikut di dalam dialog ini pun turut mengapresiasi program vaksinasi pemerintah.
Ingratubun berharap pedagang pasar di seluruh Indonesia tidak kendor dalam menjaga protokol kesehatan meski sudah divaksin.
Ada dua, Mbak ya. Yang pertama untuk himbauan terhadap teman-teman UMKM.
Segera vaksin, pergunakan kesempatan ini dengan baik.
Dengan berbondong-bondong untuk vaksin.
Agar interaksi ya akan dilakukan kepada antara penjual dan pembeli itu sudah tidak ada lagi.
Yang namanya keraguan-raguan.
Yang kedua, tetap menggunakan protokol kesehatan.
Tetap mematuhi protokol kesehatan walaupun sudah divaksin.
Sebanyak 16,9 juta petugas pelayanan publik bakal menerima suntikan vaksin virus corona.
Kemenkes menetapkan kriteria kelompok petugas pelayanan publik yang menerima vaksin tahap kedua ini.
Mulai dari pedagang pasar, tenaga pendidik, tokoh agama, aparatur sipil negara, pekerja transportasi publik, hingga pekerja media.
tim liputan juga menerima vaksin
Indonesia.